Karena gue selama ini udah.
Kayak salah menilai Riri.
Gue ngeliat sendiri kok.
Ternyata Riri itu perhatian dan sayang sama lo.
Lebih baik lu pulang.
Kesian mama kangen sama lo.
Gue harus mandiri, Mas.
Lagi pula gue butuh biaya untuk pengobatan.
Ternyata Riri beneran sayang sama Andi.
Mungkin benar yang Riri bilang.
Kalau dia mutusin Andi.
Maka Andi akan drop dan sedih.
Sarapan dulu, Ndi.
Kamu ini emang udah bener-bener ya.
Cocok menjadi seorang istri yang baik.
Seorang istri yang keibuan.
Kamu bawa baju ganti nggak?
Habis ini mandi.
Terus habis itu langsung ke kampus.
Soalnya aku juga hari ini.
Ada janji ketemu sama orang.
Yaudah gimana mandi.
Aku tunggu sini.
Aku mandi dulu ya.
Mana aku belum kabarin lagi semalam.
Kamu gak telepon mama sih?
Teman-teman kamu gak bilang mama telepon.
Kalau mau nginep rumah Fani bilang dong.
Nginep di rumah Fani.
Pasti semalam mama telepon Fanny.
Kalau mama tahu aku sama Andi.
Pasti mikirnya yang enggak-enggak.
Kemarin aku mau nelfon mama tapi.
Keburu ketiduran.
Lain kali jangan gitu dong, Ri.
Jangan begitu gimana?
Riri, tadi pagi tuh dia berangkat kuliah.
Tuh gak sarapan.
Terus nggak pamit.
Ya udah kalau gitu.
Kamu kuliah baik-baik ya.
Ih, lo yakin lo bisa ngerjain mural di sini?
Udah Mbak tenang aja.
Pokoknya gue akan selesaiin mural seperti yang lo mau, Mbak.
Ya udah kalau gitu.
ada yang pendek
Aku
Didi, lebih baik lu duduk dulu deh.
Tapi lihat kondisi lo, lo tuh perlu istirahat.
Ini lu pergi dari sini.
Maaf, ini ada obat yang harus ditebus karena sudah habis.
Jadi nggak salah kan?
Jadi kamu temenin saya ya.
Kamu tunggu sini ya.
Lu dulu sadar gak sih, Di?
Lo kan paling demen ngabisin cat air gue.
Awalnya gue kesel.
Tapi lama-lama gue sadar, ternyata lo itu lebih berbakat melukis daripada gue.
Ya, makanya lu gak usah gangguin chat-chat gue sekarang ini.
Ntar karya gue rusak sama lo.
Kan gue bilang lo gak mau diem sih.
Ya lu gak mau diem.
Nggak apa-apa, gue bantuin aja, Di.
Lu tuh dulu orangnya rapi, bersih, senangnya di rumah, ngegambar, terus bikin cerita.
Gak kayak sekarang.
Sedangkan kakaknya suka bikin onar.
Bikin mama tuh males datang ke sekolah dipanggil sama kepala sekolah.
Tapi ada untungnya juga sih punya kakak kayak lo.
Gue jadi nggak digangguin di sekolah, nggak dibully karena gue penyakitan dan kurus krempeng.
Lo harus tahu ya.
Gue pasti akan melakukan apa aja untuk adik gue.
Karena gue sayang sama adik gue dan lo satu-satunya adik gue.
Dan jujur ya, Di.
Sama sekali gue gak ada niat untuk meremehkan lo.
Karena gue selama ini udah kayak salah menilai Riri.
Gue ngeliat sendiri kok.
Ternyata Riri itu perhatian dan sayang sama.

Akhirnya lo sadar, Mas.
Di, lebih baik lu pulang.
Kesian mama kangen sama lo.
Gue harus mandiri, Mas.
Lagi pula gue butuh biaya untuk pengobatan.